Sedang apa kau di situ?
Saya teh curaling.
Saya mau memberi kabar, Nyai.
Prabu Siliwangi teh sekarang sedang ke.
Gua Cihanjuang.
Prabu Amuk Marugul teh telah berhasil.
Bahwa Kanjeng Ratu.
Subang Larang teh ada main.
Sama Senopati.
Sancang Lodaya.
Lanjutkan. Apa lagi?
Menurut Prabu Gusti.
Amuk Marugul teh, Nyai.
Dengan mudah dan gampang.
Untuk membalas dendam dan membokong.
Sudah, Nyai, itu saja.
Sekarang kau boleh pergi.
Sebelum aku berubah pikiran.
Siliwangi akan mati di tanganku.
Punya ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Ini akan menjadi pertarungan yang sangat dahsyat.
Aku butuh bantuan.
terima kasih ray
Bagaimana keadaan ibunda saat ini?
Aku adalah anak durhaka.

Aku tidak bisa menyelamatkan ibunda dari orang-orang jahat itu.
Yunda, itu tidak benar, Yunda.
Yunda bukanlah anak durhaka.
Ini semua adalah jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oleh karena itu.
Lebih baik sekarang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Kami memohon kepadamu ya Allah.
Lindungilah ibunda ya Allah.
Jauhkanlah dari mara bahaya.
Dan pertemukanlah kami dengan ibunda ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya Raden, Ki Amin kan di sini atuh. Hush. Ini teh lagi berdoa, bukan lagi main. Kesel banget. Punten Raden. Rai, aku mohon tolong carilah ibunda.
Aku tidak mungkin meninggalkan Yunda seorang diri.
Aku akan mencari ibunda.
Aku
Aku
Jadi ini yang

Aku tidak menyangka kalian telah menggunting lipatan di belakang. Tidak, Kakanda.
Salah faham. Ini semua salah faham, Kakanda.
Kebusukan yang kalian
Lakukan selama ini pasti akan terjadi.
Cium juga. Rasanya aku seperti memelihara serigala berbulu domba.
Rupanya kau masih di sini, Argadana.

Sendiri. Siliwangi bertarung dengan Sancang Lodaya. Iya.

Ini kesempatan kita untuk mengeroyok Siliwangi.
Dan pasti akan dengan mudah dapat kita kalahkan. Tidak. Hah? Tidak. Kenapa?
Setelah kita berhasil mendapatkan kujang kembar itu, kita akan dapat dengan mudah mengalahkan.
Siliwangi. Dan setelah itu, Pajajaran akan jatuh ke tangan kita.